Gue baru keluar dari sel.
Lo pasti kaget ngeliat mereka.
Mereka anak motor yang ingin gabung dengan Black Cobra.
gue.
Kenapa lo kepo? Jawab.
Siapa juga yang kepo?
Tapi setelah gue pikir-pikir, gak masalah sih.
Kalau gue harus cerita sama lo sedikit tentang.
Tapi percuma juga kalau gue cerita.
Lo gak akan ketemu sama mantan pacar gue.
Toh mantan pacar gue kan jauh.
Kecuali kalau lo liburan gitu sama papi lo ke luar negeri.
Baru tuh 1 banding 10 baru bisa ketemu sama mantan pacar gue.
Asal lo tau ya, mantan pacar gue itu udah di luar negeri.
Gue udah gak ketemu lagi sama dia.
Ada yang mau ditanya lagi, Mbak?
Udah gak ada, lu pergi dari sana.
Lo yang kepo, bukan gue.
Ada rada ya punya Mahmud kayak gitu.
Luar negeri apaan?
Gue mah yakin banget dia cuma bohongin gue doang.
Sayang banget kalau Dio ada tuh gue bisa cari tahu.
Gue akan cari tahu sendiri.
you.
Lawannya yang akan dihadapi Roger.
Sebenarnya bukan lawan yang sembarangan.
Waktu final aja Boy bisa menang.
Gue yakin Boy sama Chandra itu gak selevel.
Gua dengar juga dia guru karate.
Tapi gini bang, yang gue tahu.
Chandra itu punya kelemahan.
Temperamennya dia itu.
Sama seperti Haikal.
Kalau Roger bisa pancing.
Gue yakin Chandra gak bisa kendalin itu.
Oh ya bagus kalau begitu.
Roger pasti bisa mengalahkan dia.
Karena sehebat apa pun orang punya kemampuan bela diri.
Kalau emosinya tidak bisa dikontrol.
Dia pasti mudah dikalahkan.
Gue yakin Tristan dan Roger pasti bakal menang.
Pamit dulu ya, Bang. Yuk.
Lu yang apa kabar?
Gue baru keluar dari sel.
Lo pasti kaget ngeliat mereka.
Mereka anak geng motor yang ingin gabung dengan Black Cobra.
Kita butuh pasukan yang banyak.
Ieu mah men. Aduh Gusti nu Agung, jangan sampai si Neng nengok ke saya, ampun.
Tadi teh di lampu merah teman-teman si Neng ada yang melihat saya tidak ya?
Bu, kain yang kita beli tadi itu bagus deh. Itu pas banget sama pesanannya Jeng Eli.
Iya ya, terus juga yang ngelayanin tokonya ramah banget, yang punya tokonya juga baik banget.
Lain kali kita belanja bahan di situ aja.
Iya, Bu, setuju.
pakang abah pakang abah
Iya, tadi di mobil bengong, sekarang bengong. Kenapa?
Ya mesti jangan sering-sering bengong, ayam tetangga sering mati, Bu.
Eh, Bu, teh manis.
Iya. Ada apa? Apa yang bikin Abah bengong?
Tidak enak ngomongnya.
Oh, jangan bikin penasaran dong, Abah. Kenapa?
Ya sudahlah, kalau memang maksa, saya memang sedangnya dipaksa.
Gini, saya teh setiap pengen bertemu sama anaknya teteh teh sok ada aja halangan.
Bingung saya teh, apa jangan-jangan anak teteh sengaja takut ibunya diambil orang digondol kucing.
Atau dia diajak nikah gitu.
Dia tak.
Ih, si Abah mah pikirannya ke mana-mana. Sebentar, saya pastiin lewat telepon ya.
Telepon dulu.
Lebih baik itu mah diklarifikasi.
Jangan sampai suuzon aja pikirannya.
Halo, Ma. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam sayang, kamu di mana nih?
Aku masih di sekolah, mah. Kenapa, Ma?
Loh, kok masih di sekolah? Bukannya jam segini harusnya kamu udah pulang?
Iya, mah. Biasanya sih jam segini emang udah pulang.
Tapi ini aku ada pelajaran tambahan untuk persiapan.
Oh gitu. Jadi nggak bisa ya ketemu mama sebentar aja?
Bisa sih, mah. Tapi kalau sekarang banget ya nggak bisa. Ini Mondi bentar lagi udah mau masuk kelasnya.
Iya, nggak apa-apa kok. Kamu belajar yang rajin ya, biar pinter.
Abah, maaf ya, anak saya nggak bisa datang ke sini, soalnya ada pelajaran tambahan buat persiapan UN.
Oh ya udah atuh teh, kalau tidak bisa ketemu, saya malah salut anaknya teh rajin orangnya.
Iya sih. Eh, gimana kalau misalnya anaknya Abah aja yang dibawa ke sini ketemu sama saya? Wah.
Wah, tidak bisa dia. Sama jam segini lagi sibuk-sibuknya bimbel.
Tenang we teh, pokoknya ada waktunya pasti saya akan kenalin teteh sama anak saya.
Oh iya sih. Tapi sayangnya waktu itu pas saya ke rumahnya Akang Abah, pas jamnya anaknya Akang Abah sekolah. Oh iya, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kok alhamdulillah kenapa?
Alhamdulillah anak saya maksudnya masih mau sekolah teh. Banyak anak-anak sekarang tidak memandang gender laki perempuan, sok malas sekolah.
Dia mah masih mau sekolah, Teh.
Iya sih. Sayang ya kalau sampai ada anak-anak yang putus sekolah ya.
Hei sayang, kamu dari mana?
Oke. Makanan tadi enak banget. Enak banget. Belum pernah Mas makan makanan yang seperti tadi. Soto ayam kampung. Bikinan mama kamu. Mantap sekali.
Mantap. Oh iya Mas, tadi Mama nelpon. Mama nanya gimana makanannya.
Terus mama juga titip salam buat Mas. Maaf nggak bisa datang.
Mas yang harus minta maaf karena sudah merepotkan Mas.
It's okay, nggak masalah. Mama seneng banget direpotin.
Karena makanan ini enak, Mas harap ya buat besok-besok.
Kamu dong yang masakin.